Saling klaim kemenangan versi hasil hitung cepat mewarnai Pilpres 2019.
Paslon 01 Jokowi Ma'ruf melalui tim kampanye nasional menyatakan.
Hasil perhitungan cepat internalnya siap diaudit pihak terkait.
Sementara kubu Kertanegara, Prabowo Sandi mengaku
Hasil penghitungan cepat internal mereka dapat dipertanggungjawabkan.
Pasca pemungutan suara hasil perhitungan cepat atau quick count.
Menjadi polemik lain di pemilu tahun ini.
Kubu paslon nomor urut 01 mengaku hasil perhitungan cepat yang memenangkan.
Jokowi Maruf versi sejumlah lembaga survei tidak jauh berbeda dengan versi internal mereka.
Sekretaris Tim Kampanye Nasional TKN Hasto Kristianto mengaku siap.
Jika proses hitung cepat internal pihaknya diperiksa oleh pihak terkait.
Seperti KPU dan lembaga independen.
Hasto juga menambahkan hasil perhitungan cepat internalnya.
Bersedia dibandingkan dengan hasil hitung cepat versi paslon 02.
Ditemui di kantor DPP PDI Perjuangan Jakarta Pusat Jumat siang.
Hasto menyebut ini merupakan bentuk transparansi.
Toleransi dalam berdemokrasi agar tidak dianggap melakukan klaim.
Sepihak hasil proses hitung cepat.
Cek dokumen-dokumen C1-nya dan semuanya berbasis kepada data.
Pada sistem yang akuntabilitasnya bisa dicek kebenarannya. Tidak, tidak.
Kami hanya berkepentingan mengawal suara rakyat.
Dan untuk menunjukkan agar tidak ada pihak yang main klaim.
Terhadap hasil perolehan suara ini merupakan informasi.
Yang sangat penting dan strategis.
Karena itulah lebih baik menunggu dari KPU.
Sementara itu, klaim kemenangan juga dilakukan paslon 02 Prabowo Sandi.
Kubu Kertanegara ini mengklaim memenangi Pilpres 2019.
Juru bicara Badan Pemenangan Nasional atau BPN Andre Rosiade mengaku.
Klaim kemenangan Prabowo Sandi bisa dipertanggungjawabkan.
Terkait hasil hitung cepat yang memenangkan Jokowi Maruf.
Yang dikeluarkan lembaga survei itu syarat manipulasi.
Jadi saksi itu, C1 itu dikirimkan oleh saksi-saksi kami.
Dari saksi untuk Pilpres maupun saksi-saksi yang bertugas untuk Pileg.
Itu masuk ke DPP partai masing-masing dan juga ke BPN Prabowo Sandi.
Lalu disinkronize, direkap, dibikin tabulasinya.
Yang ada di seluruh Indonesia.
Dari 34 provinsi.
Berdasarkan itulah Pak Prabowo mengumumkan kemenangan kemarin.
Sementara itu, hasil perhitungan resmi pemilu sendiri.
Rencananya baru akan diumumkan KPU Pusat pada 22 Mei mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.